Satu persatu pengungsi warga negara asing yang berasal dari sejumlah negara seperti Somalia, Afghanistan, dan Myanmar.
Menjalani tes usap yang dilakukan oleh tenaga kesehatan dari Puskesmas Pisangan, Ciputat, Tangerang Selatan.
Sebelumnya pada Jumat lalu, dua pengungsi asal Afghanistan terkonfirmasi positif COVID-19.
Kedua pengungsi itu pun sudah dirujuk ke Wisma Atlet Jakarta untuk menjalani isolasi dan perawatan.
Jumat yang lalu kami mendapatkan informasi bahwa ada dua warga Afghanistan yang positif COVID-19.
Dari hasil tracing tim kami di lapangan didapat bahwa ada 90, kurang lebih 90 orang warga pengungsi yang di bawah naungan IOM.
Seorang pengungsi asal Rohingya, Myanmar, menyambut baik diadakannya swab test ini karena bisa mengetahui kesehatan diri sendiri dan keluarganya.
Kalau melakukan seperti ini kan kita pertama kali ya, belum tahu.
Cuman agak deg-degan juga karena virus ini kan tersebar di mana-mana kan.
Kita juga nggak tahu ada di kita atau enggak.
Wallahualam lebih bagus periksa lah ya. Nanti kita tunggu hasil aja nanti.
Ya senanglah, kita pengen tahu kesehatan kita seperti apa nanti.
Jika dari hasil tes usap ini ditemukan warga negara asing yang terkonfirmasi positif COVID-19,
Mereka akan langsung dirujuk ke Wisma Atlet Jakarta.
Guna menjalani isolasi mandiri dan perawatan.
Dimas Arief Setiawan, Tangerang Selatan, Banten.